Motor bukan hak kita. Ini punya orang. Lu mau berdua motor lu digituin? Ya elah, Mon. Udah deh. Shh. Terus sekarang nih motor kita mau ngapain, men?
Nggak, udah lu diem aja.
Ingat nih, kita tuh anak motor.
Bukan preman, bukan rampok.
Kita harus cari hal yang berguna untuk sesama kita.
Terus sekarang kita harus gimana, Mon?
Lo gak boleh berhenti buat deketin Mondi.
Lo harus coba buat baik baikin dia.
Karena Mondi tuh gak playboy, itu yang pertama.
Dan kedua, Mondi itu baik.
Dan cuma Mondi yang bisa balikin motornya Ian.
Kasian banget bibi gue ya.
Mondi gak angkat telepon gue.
Ah, udahlah Raya.
Kalau menurut gue, lo jangan terlalu kepikiran.
Mendingan kita jangan mikirin ini dulu ya.
Ya, jangan lama-lama.
Eh, motornya Bebek Yan Yan gimana?
Kemarin gimana kejuaraannya?
Juara dua sih.
Hebat banget ya.
Kita ikutan juga belum tentu dapat piala.
Meskipun lo perempuan, tapi lo tuh berani.
Dan otak lo jalan.
Udah, sekarang mending gak usah bahas gue, gak usah muji-muji gue.
Eh, ulang tahun lo kemarin gimana, Boy?
Ya ulang tahun gue sih asik asik aja.
Cuman sayangnya lo tuh gak datang.
Gue pengen dateng.
Tapi ulang tahun lu barengan sama balapan gue sih.
Raya, kita cabut aja yuk.
Lagian juga gue udah gak betah di sini.
Eh, boy.
Reva jadi jutek gitu ya sama lo?
Gue perhatiin si Reva jadi sering jalan sama si Alex.
Ya udahlah, biarin aja lah.
Care apaan sih?
Kayak gini gak sih?
Dia tuh care banget sama lo.
Dia perhatiin lo banget.
Sampai cari tahu lu tuh sukanya apa.
Dia tahu kan sekarang.
Lo suka permen karet?
Terus lu lihat tuh permen karetnya.
Coba lihat permen karetnya.
Kalau gue lihat.
Ini permen karet mahal nih.
Ini mestinya tuh mesti order dulu.
Berarti kan dia care banget sama lo.
Kalau dia care sama gue.
Lo peduli lah sama gue.
Kalau dia itu pacar pura-pura gue.
Itu jelas lah.
Berarti dia nggak mau dijadiin pacar bohongan.
Maunya dijadiin pacar beneran.
Tau gak? Nanti malam gue mau dinner sama Boy loh.
Wah, dinner sama Boy.
Ini tuh perubahannya sangat besar.
Ya ampun, jadi pengen.
Jel, gue sih bisa lihat kenapa mukanya si Reva tadi jutek banget ngeliatin lo.
Re, kapan-kapan kita ke Bandung yuk.
Ya sekalian jalan-jalan sekali lah buat kita refreshing.
Eh, lo bengong ya?
Lo bete ya gara-gara lo denger tadi si Angel bilang dia mau dinner sama si Boy?
Kali gue bete karena hal kayak gitu.
Oh, berarti kalau gitu.
Boy biarin aja jadian sama Angel ya?
Emangnya cowok di dunia ini cuma ada dia doang?
Tapi kan dia tuh ganteng.
Emangnya yang ganteng cuma dia doang?
Tapi kan yang lo suka dia.
gak ada gue
Aku gak sabar deh menunggu nanti malam.
Pasti aku senang banget dan kamu pasti senang banget dan gak sabar nunggu nanti malam.
Emang lo udah tahu tempatnya di mana?
Aku sih belum tahu, Boy.
Emangnya di mana ya?
Mendingan lo tanya aja sama nyokap gue tempatnya di mana.
Dimatiin lagi.
Gue gak ngerti deh sama jalan pikiran nyokap lo.
Kenapa lo gak kasih tahu ke nyokap lo kalau Adriana tuh udah punya suami?
Jadi beres kan?
Tapi gue kasian, Kal.
Dan kalau misalnya gue ngadu sama nyokap gue bilang kalau Adriana udah nikah lah, udah punya suami.
Kasian dong Adriana bisa masuk penjara.
Ya bagus dong kalau dia masuk penjara.
Ya itu kan hukumannya di atas perbuatannya dia sendiri.
Ya tapi gue gak setuju kalau pakai cara kayak gitu, Kal.
Kalau misalnya dia masuk penjara, gimana ibunya Adriana?
Gimana adiknya Adriana?
Mereka tuh sangat bergantung banget sama Adriana.
Berarti lo membenarkan tindakan Adriana yang udah ninggalin lo, yang udah nyakitin lo gitu.
Ya nggak gitu juga, Kal.
Ya berarti kalau lo masih kasihan sama dia, berarti lo masih cinta dong sama dia.
Ya enggak lah, Kal. Gue tuh udah gak cinta sama dia.
Ya gue cuma kasihan aja sama dia.
Sama kok gue kasihin sama orang lain.
Kok gue ngerasa kalau Boy masih mencintai Adriana?
Anak warrior nggak ada yang hubungin kita lagi.
Mungkin mereka takut, bro.
Atau nyerah sama kita?
Atau enggak kita bakar.
Jangan, jangan, jangan. Gue punya ide.
Gimana kalau kita pretelin satu persatu nih motor?
Habis itu kita jual. Yoi.
Lo berdua gila kali ya?
Lah, gimana pun juga ini motor bukan hak kita.
Ini punya orang. Lu mau berdua motor lu digituin?
Ya elah, Mon.
Terus sekarang nih motor kita mau apain, men?
Nggak, udah lu diem aja.
Bukan preman, bukan rampok.
Kita harus cari hal yang berguna untuk sesama kita.
Terus sekarang kita harus gimana, Mon?
Eh, padahal sih lu pakai aja dulu kalau memang masih perlu.
Babe masak air dulu ya.
Sejuk, sejuk banget ini.